Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi positif corona. Hal itu pun dikatakan oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno di Istana Kepresidenan Jakarta.
Menurut Pratikno, informasi itu telah seizin dari pihak keluarga dan juga disampaikan oleh Kepala RSPAD.
Berita yang dilansir dari cnnindonesia.com, Budi Karya Sumadi merupakan pasien dengan nomor pasien 76 dan saat ini dirawat di RSPAD Gatot Subroto. Penerbangan dari dan ke Cina itu kita tunda ya. Jadi nanti sewaktu-waktu bisa dibuka.
Tentu melalui satu evaluasi yang lebih komprehensif. Sebelumnya, Budi Karya dikabarkan mengalami sakit tifus setelah melakukan rangkaian kunjungan kerja. Berlaku untuk transit ya. Jadi kalau